Anda kembali di CNN Indonesia Prime.
Seorang penjual kulit harimau Sumatera ditangkap polisi di Aceh.
Ya, dua kulit harimau dan satu bungkus tulang harimau sedianya hendak dijual seharga 100 juta rupiah.
Seorang warga Darul Imarah Aceh Besar tertangkap tangan saat menjual kulit harimau Sumatera beserta tulangnya.
Seorang anggota polisi menyamar untuk membeli barang ilegal ini.
Pelaku memperoleh barang tersebut dari seseorang berinisial M yang pernah menjadi residivis di kasus serupa pada tahun 2014.
Pelaku melanggar Undang-Undang Konservasi Sumber Daya Alam Hayati dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.